Bahar, ini cuma usus doang.
Nggak perlu daging kambing kalau buat akikahan.
Cukup isi perutnya aja.
Isi perut itu ibu iris kecil-kecil buat sate.
Mereka juga gak bakalan tahu.
Kalau itu bukan kambing.
Tapi cuma isi perutnya aja.
Bahar, perbuatan kamu itu.
Nih, baru usaha.
Apaan sih, Pak, teriak-teriak?
Kita buka usaha terima pesanan.
Udah deh, Pak, Bapak kerja aja kayak biasa.
Kan enak tuh.
Duitnya banyak lagi.
Uang dan perhiasan.
Dari rumah warga.
Yang kosong itu adalah saya.
Tadi saya hampir saja ketahuan sama warga.
Waktu mau mencuri.
Untung aja warga nggak mengenali wajah saya.
Aku gak mau mencuri lagi.
Aku mau buka usaha aja.
Kalau kita usaha akikahan?
Jadi selama ini.
Pencuri yang diomongin warga itu kamu?
Selama ini kamu memberikan makanan buat itu.
Dari hasil mencuri.
Jahat.
ibu saya gak mau mencuri
Kecewa sama kamu.
Lebih baik ibu pergi dari sini.
Ibu tidak mau ikut sama kamu.
Ibu tidak mau makan rezeki yang tidak halal, Bahar.
Bu, Bahar nggak mau mencuri lagi.
Bar mau usaha yang halal.
Makanya Bahar mau buka usaha pemotongan daging kambing untuk akikah.
Ibu harus pulang.
Ibu bantuin Bahar.
Ibu kan pinter masak.
Kalau ibu nggak mau, baru mencuri lagi.
Jangan, Bahar, jangan mencuri lagi, Nak.
iya dan kan gue aklah
tidak mau dimebel kitu
Jadi pesanan Ibu berapa dus, Bu?
Saya pesan 150 dus, Pak. 150.
Terima kasih banyak, Pak, ya.
Saya mau pesan isi perut kambing, Pak.
Bahar, ini cuma usus doang.
Nggak perlu daging kambing.
Kalau buat akikahan.
Cukup isi perutnya aja.
Isi perut itu.
Ibu iris kecil-kecil.
Mereka juga nggak bakalan tahu kalau itu bukan kambing.
Tapi cuma isi perutnya aja.
Perbuatan kamu itu sama saja dengan menipu orang ya.
Orang itu mau melakukan akekah itu dengan daging kambing asli.
Bukan sama ini, cuma ususnya.
Orang sengaja melakukan akekah itu.
Demi anaknya yang diakekahkan.
Asal kamu tahu itu ya, Nak.
Terus maunya ibu bagaimana?
Usaha baru Bahar terima pesanan untuk akikahan.
Terus Bahar mencuri lagi?
Eh, tidak, tidak, tidak, nak.
Yang ibu mau itu.
Kamu usaha yang jujur.
Bukan cara mencuri dan menipu seperti ini, Nak.
Bu, ini kardus buat tempat makanan itu ya.
Itu kardusnya kecil-kecil.
Itu dus buat kue, nak.
Bukan buat nasi.
Aduh, ibu gak usah bawel deh.
Kalau udah mateng, masukin ke dus-dus itu.
Udah gak usah ikut ngatur, kenapa sih?
Ampuni hamba karena telah mendukung perbuatan anak hamba.
Hamba melakukan ini karena gak mau anak hamba menjadi pencuri lagi.
Sadarkan anak hamba dan mantu hamba.
Agar dia mau mencari rezeki dengan cara yang benar.
Kok duitnya kecil-kecil amat sih?
Gak sesuai sama pesanan.
Itu memang sudah harga standar, Bu.
Dengan pesanan ibu itu udah harga khusus.
Kalau uang dengan segitu mana bisa dengan 300 dus.
50 dus. Udah ya, Bu. Saya permisi dulu.
Iya deh.
Ini kok gulai kambingnya.
Kok usus semua? Dagingnya nggak ada.
Ini juga nih, potongan satenya ini kecil-kecil, kayak daging ayam bukan daging kambing, Pak.
Ibu sih ngapain pesan masakan akekahan melalui online segala?
Jadinya kita tidak bisa melihat kambing yang dibeli yang mau dimasak buat akekahan. Ah.
Ibu besok datangin aja alamatnya.
Ibu mau komplain.
Ya udah, Ibu komplain aja besok ya. Iya, Pak.